Suasana Bank Jateng Cabang Klaten di Jalan Pemuda Kabupaten Klaten ramai didatangi sejumlah nasabah Selasa siang.
Beredar kabar melalui pesan berantai soal raibnya beberapa uang tabungan dari saldo rekening milik nasabah.
Saldo yang hilang bervariasi, rata-rata berkisar ratusan ribu hingga belasan juta rupiah.
Salah satu nasabah, Purwoko, mengaku kehilangan saldo setelah mengetahui rekening miliknya dibobol pada saat akan mengambil uang melalui mesin ATM.
Ia mulai curiga saat muncul pemberitahuan bahwa penarikan uang sudah tidak dapat dilakukan karena mencapai batas maksimal.
Dan benar saja saldo miliknya raib senilai 15 juta rupiah.
Kalau ambil kan batasnya 15. Lah, terus saya cek kok nggak bisa ambil. Lah, ternyata memang hilang.
15. Hilang berapa, Pak? 15.
Iya. Tapi sudah ngeklaim dan tadi sudah ada jaminan mau ditukar gitu, Pak.
Alhamdulillah, mudah-mudahan nanti bisa ditukar.
Pihak Bank Jateng Cabang Klaten menindaklanjuti laporan soal hilangnya dana para nasabah.
Sampai saat ini masih dilakukan pengecekan dan pendataan jumlah nasabah yang kehilangan saldo rekeningnya.
Bank Jateng meminta para nasabah tidak khawatir karena sampai saat ini Bank Jateng Cabang Klaten
Telah berkoordinasi dengan kantor pusat.
Atas hilangnya uang tersebut akan kami cek, moga-moga tidak terulang kembali begitu.
Kemudian kejadian yang tadi ada teman-teman komplain dari ke kami akan kami cek.
Akan kami identifikasi dan koordinasi dengan kantor pusat untuk tindak lanjutnya seperti apa.
Secara detail nanti akan kami sampaikan kepada teman-teman semua gitu kan, teman-teman nasabah terutama.
Nasabah tidak perlu khawatir karena dana nasabah yang berada di Bank Jateng.
Dijamin keamanannya.
Bank Jateng Cabang Klaten juga sudah melaporkan kejadian ini kepada Bank Indonesia.
Otoritas Jasa Keuangan, serta pihak kepolisian.
Para nasabah berharap saldo yang hilang dapat kembali utuh dan terjamin keamanannya.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.